Banyak sekali kesalahan yang saya perbuat sama kamu selama kamu hidup.
Dan juga banyak janji-janji yang belum saya tepati ke kamu.
2 tahun saya pergi meninggalkan kamu.
Aduh, rewel banget lagi.
Kamu tuh sabar dikit kenapa sih?
Ini kan anak kecil.
Kalau kamu marah-marah terus ya dia semakin nangis lah.
Kamu sakit perut?
Bisa nggak tolong beliin dia susu? Aduh, Nina.
Susu lagi.
Gak ada topik lain?
Uang dari mana?
Kasian loh dia.
Dia tuh kelaparan.
Kehilangan seorang ibu adalah hal terberat dalam hidup setiap orang.
Rena masih sangat kecil.
Entahlah seberapa hancur hati dia sekarang.
Sebagai papanya nggak bisa berbuat apa-apa.
Yang aku hanya bisa lakukan.
Hanya mencoba untuk menghibur Rena.
Bu Sarah, terima kasih udah datang.
Sekali lagi saya turut berduka cita ya atas meninggalnya.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Terima kasih banyak.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Dia pasti terpukul banget atas peristiwa ini.
Entah bagaimana anak sekecil itu bisa menerima kesedihan yang begitu besar.
Pak Nino dengan Reina pasti bisa melewati ini semua.
Penyebab Andin meninggal itu apa ya?
Aku cuma mau kasih tahu.
Kalau Mbak Andin udah selesai dikafani.
Dan sekarang siap untuk disolatkan di masjid.
Kamu mau bantu untuk bawa kerandanya juga, Noh?
Aku ke dalam sekarang.
Kenalkan, ini Bu Sarah.
Beliau partner sekaligus juga investor di perusahaan aku.
Ini Elsa, Bu Sarah.
Jadi ini yang namanya Elsa.
Akhirnya aku bisa ketemu juga sama mantan istrinya Nino yang satunya.
Yaudah, kamu mau bareng?
Aku kayaknya di sini aja deh. Aku mau ke Rena.
Kamu duluan aja.
Kita ke dalam.
Karena jenazah sudah dimandikan dan kita sudah siap semua.
Mari kita bawa jenazah ke masjid untuk disolatkan.
Mama mau dibawa ke mana?
Mama mau dibawa ke masjid.
Mama gak boleh pergi, Pa.
Mama harus tetap di sini. Kalau aku kangen gimana?
Cari mama ke mana?
mama harus tetap sana
mereka makan makanan

ke antareri kamu semua yang layan utama cuts
Mama gak akan pergi ke mana-mana.
Mama akan selalu dekat sama Rena.
Akan selalu bisa melihat Reina dari surga.
Rena akan selalu bisa.
Berkomunikasi dengan mama lewat doa.
Makanya jangan pernah berhenti untuk doain mama ya.
Mama akan terus ada di hati Rena.
Ma.
Kalau gitu Rena selalu berdoa buat mama.
Biar aku gak kehilangan mama.
Aku juga bakal laporin ke mama.
Terus kalau papa nggak nemuin Dede.
Papa, aku juga mau lapor sama mama. Rena janji. Papa bawa mama ke masjid.
Ya. Situasi terkini di rumah Bapak Aldebaran Alfahri masih banyak pelayat yang datang, terutama.
Mas Indra kan udah banyak.
Lagian buat apa sih susu balita?
Kayak punya balita aja.
Terserah gue dong.
Mau beli susu apa kek, susu-susu lansia kek.
Cantik juga ya.
Dalam kecelakaan tersebut,
Dua orang dinyatakan selamat.
Aldebaran Alfahri dan putrinya.
Yang berusia 7 tahun.
Sedangkan anak laki-laki Aldebaran.
Yang bernama Askara. Nih.
yang berusia dua tahun
Coklat sama.
yang putih aja deh
tidak ada yang bisa dikira
bapak gak pernah menyangka
Akan hilang. Yang putih aja deh.
Papa gak pernah menyangka.
Kamu akan.
Pergi lebih dulu.
Gak pernah terbayangkan.
Seumur hidup Papa.
Bahwa papa yang harus.
Papa akan selalu berdoa.
Ditempatkan di sisi Allah.
Surga yang abadi, anak.
Saya masih belum bisa percaya, Andin.
Saat ini saya berdiri di sini.
Di hadapan tubuh kamu.
Yang terbujur kaku.
Dan menyolati kamu.
Berat rasanya saya ngelakuin ini, Din.
Ini adalah siksaan batin.
Yang saya rasakan dalam hidup saya.
Kamu mau saya relakan kamu pergi.
Semoga surga sudah menanti.
Selamat jalan, cintaku.
Andini Karisma Putri.
Sebelum kita melaksanakan sholat jenazah,
Ada hal yang harus saya sampaikan.
Almarhumah Ibu Andin.
Adalah sosok muslimah yang baik.
Kebaikannya akan kita kenang selamanya.
Semua orang mencintainya.
Satu hal lagi.
Yang mungkin di antara kita belum tahu.
Almarhumah Ibu Andin.
Beliaulah salah satu pihak.
Yang membiayai pembangunan masjid ini.
Dari awal sampai.
Dan terimalah amal-amal ibadahnya.
Kamu memang luar biasa, Nak.
Semoga Allah membangunkan rumah.
Semegah masjid ini.
Melakukan semua itu.
Sesuai dengan yang tercantum dalam surat An-Nisa ayat 102.
Siapakah yang lebih baik agamanya daripada orang yang ikhlas menyerahkan dirinya kepada Allah?
Marilah kita doakan bersama-sama supaya almarhumah Ibu Andin menjadi penghuni surga yang kekal.
Amin ya Allah ya Rabbal alamin.
Marilah kita laksanakan sholat jenazah untuk almarhumah Ibu Andin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apaan sih gue buru-buru?
Mau ke mana sih? Sombong amat nggak pernah kumpul lagi.
Malam ini kita mau beraksi.
Lu mau ikut kita bertiga?
Nggak?

Lagian lu kenapa sih gak mau ikut?

Bukannya lu lagi butuh duit?
Ya, semua orang butuh duit.
Gue juga butuh, lu juga butuh.
Semua orang butuh duit.
Ini kesempatan lu, Ndra.
Hasilnya pasti gede.
Atau gini deh.
Kita bertiga ini murni ngajak lo.
Untuk bantu lo.
Setelah kerjaan ini selesai.
Oke, terserah lu.
Lo mau tobat atau apa?
Lo ikut kita bertiga.
Kesempatan gak datang dua kali.
Kesempatan gak datang dua kali.
Pas gue lagi butuh duit lagi.
pilih untuk arc activating
gak ada waktunya

Banyak sekali kesalahan yang saya perbuat sama kamu selama kamu hidup.
Dan juga banyak janji-janji yang belum saya tepati ke kamu.
2 tahun saya pergi meninggalkan kamu.
Mengurus mama tanpa saya.
Jujur saya nggak mau ninggalin kamu, Din.
Tapi memang saya harus bisa belajar untuk ikhlas dengan kepergian kamu.
Cuma satu permintaan saya.
Tunggu saya ya.
Kita pasti ketemu lagi nih.
Saya doakan semoga kamu tenang di sana.
Damai dalam tidur panjang kamu.
Sampai nanti kita berkumpul kembali.
Putri bungsu papa.
Jagain mama ya.
Kalian harus saling jaga.
Papa cinta kalian berdua.

Diem dong, diem dong. Abizar, nih, nih, nih, minum susu dulu yuk. Minum susu ya sayang ya. Udah dong. Ini udah. Udah kamu urusin deh, ya. Lu berisik banget.
aku akan ke sini ma
Gitu aja nggak bisa sih, gimana? Aduh, aku juga nggak tahu ini, Mas. Kenapa.